Empat orang tersangka dugaan korupsi alokasi dana desa Pamekasan Kamis dini hari.
Dibawa dari Mapolda Jawa Timur menuju Jakarta.
Satu di antaranya adalah Bupati Pamekasan.
Empat orang tersangka dugaan korupsi alokasi dana desa Pamekasan Kamis dini hari.
Diberangkatkan ke Jakarta setelah menjalani pemeriksaan di gedung Subdit 3 Tipikor Polda Jawa Timur.
Dari empat orang tersangka tersebut, satu di antaranya adalah Bupati Pamekasan Ahmad Syafi'i.
Sementara itu, KPK sendiri telah menetapkan 5 orang tersangka.
Dalam korupsi alokasi dana desa Pamekasan tahun anggaran 2015-2016 sebesar 250 juta rupiah. Koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Rumah Sakit Bhayangkara Surabaya dan koresponden Istiarto Sigit di Gedung KPK Jakarta. Kita ke Wida terlebih dahulu.
Ada di Surabaya. Wida, selamat siang. Ini bagaimana kronologi kasus dari OTT Jaksa dan juga Bupati Pamekasan?
Tidak hanya Jaksa Iqbal, namun adalah Kepala Kejaksaan Negeri Kabupaten Pamekasan, Jawa Timur.
Dan saat ini Iqbal, kalau kita berbicara mengenai kronologi dari operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK.
Ini dimulai dari kemarin sejak pukul 7.00 waktu Indonesia Barat.
Di mana dari tim khusus dari Satgas KPK ini melakukan OTT langsung di Kabupaten Pamekasan, Madura.
Di rumah Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan.
Di lokasi itulah tertangkap tangan di antaranya tim dari pemerintah Kabupaten Pamekasan ini diduga.
Melakukan suap terkait proyek dana alokasi desa.
Di mana di situ ada program dana alokasi desa dalam konkretnya adalah pavingisasi atau pemasangan paving di desa.
Nah, di situ di Desa Dasok yang diperkirakan untuk nilai proyeknya sekitar 100 juta rupiah.
Ini ada suap, diduga ada suap sekitar 250 juta rupiah.
Jadi ini poin pertama yang menarik, Iqbal. Nilai proyeknya hanya sekitar 100 juta rupiah.
Namun diduga di sini ada kegiatan suap senilai 250 juta rupiah.
Dan suap ini diduganya dilakukan oleh tim dari pemerintah Kabupaten Pamekasan.
Kepada Kejaksaan Negeri Pamekasan, di mana di situ untuk diduga menyelesaikan secara adat.
Diduga ada penyelewengan dalam pengerjaan proyek ini.
Kemudian dari operasi tangkap tangan di situ setidaknya dalam rentang sekitar pukul 7.00 waktu Indonesia Barat.
Hingga pukul 12.30 waktu Indonesia Barat ini tim dari KPK mengumpulkan ada 11 saksi dan juga terduga.
Dari 11 saksi dan terduga inilah sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Dari Polres Pamekasan ini untuk mendapatkan keterangan lebih lanjut.
Tim dari KPK beserta dengan 11 orang yang diduga terkait dalam kasus korupsi ini.
Termasuk di dalamnya ada Bupati Pamekasan, kemudian juga Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan.
Kemudian staf dari Pemkab.
Ini langsung dibawa ke Mapolda Jawa Timur.
Dan sampai di Mapolda Jawa Timur sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Dan berakhir hingga kemarin petang ini menetapkan sekitar 5 tersangka.
Jadi dari 11 ini ternyata ditetapkan sebagai 5 tersangka terkait kasus sekali lagi dugaan suap.
Terkait proyek pavingisasi yang ada di Desa Dasok, Pamekasan, Jawa Timur.
Nah, yang menarik yang kedua Iqbal, selain tadi nominalnya sebenarnya proyeknya hanya 100 juta rupiah.
Kemudian dugaan suapnya 250 juta rupiah.
Dari penetapan tersangka ini 5, yang sisanya ini dinyatakan tidak cukup bukti.
Sehingga tidak dibawa ke Jakarta dan statusnya sekarang juga masih di Jawa Timur.
Nah, selain tidak adanya bukti, hal yang menarik yang ketiga adalah dari 5 tersangka ini menjelaskan.
Kenapa saat ini saya berada di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur adalah
Kami mendapatkan informasi tadi pagi atau Kamis dini hari tadi ini bahwa 5 tersangka ini
Yang dibawa ke KPK atau ke Jakarta ini masih 4 orang.
Kami terus mengkonfirmasi ke pihak terkait mulai dari Polda Jawa Timur, kemudian Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Ini menyatakan bahwa setidaknya konfirmasi pertama yang saya dapatkan adalah dari Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Bapak Frans Barung Mangera ini menyatakan bahwa benar masih ada satu orang tersangka yang masih berada di Jawa Timur.
Yakni di Rumah Sakit Bhayangkara, Polda Jawa Timur di tempat saya berada saat ini.
Namun kami juga melakukan cross check bersama tim-tim media yang ada di Jawa Timur.
Sebenarnya lokasi perawatannya. Kami memeriksa satu persatu dari ruangan yang ada di rumah sakit ini.
Namun secara spesifik belum menemukan di mana ruangan dari perawatan dari tersangka kasus suap ini.
Sekali lagi yang berasal dari Pamekasan yang bernama Agus Mulyadi yang selaku dari Kepala Desa Dasok Kabupaten Pamekasan.
Nah, peran dari Agus Mulyadi ini sendiri ini diduga adalah sebagai kepala desa yang bertanggung jawab terhadap proses
Fingisasi yang menurut informasi adalah yang sedang diincar oleh Kejaksaan Negeri Pamekasan.
Terkait proyek pavingisasi yang dinyatakan belum sesuai dengan volume yang ditentukan.
Nah, konfirmasi yang terpenting adalah konfirmasi dari Frans Barung Mangera.
Ini menyatakan masih ada di sini, namun juga kami melakukan cross check.
Belum menemukan ruangan kamar di mana Agus Mulyadi ini dirawat.
Kemudian juga informasi yang pasti adalah kemarin sore ketika sampai di Polda Jawa Timur.
Memang Agus Mulyadi ini memang masuk ke UGD dari Rumah Sakit Bayangkara.
Satu titik di Jawa Timur sendiri terkait kasus ini adalah yang pertama di tempat saya berada di Mapolda Jawa Timur.
Yang kedua adalah tentunya adalah dari institusi Adiaksa sendiri yang terkait dengan kasus korupsi ini.
Adalah di Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Yang menarik, sesudah beberapa kali dalam satu tahun ini aparatnya terkena kasus korupsi.
Mulai dari Saber Pungli, kemudian juga yang saat ini adalah dari Satgas KPK.
Mulai pagi ini Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menutup akses tidak terbuka seperti biasanya terhadap teman-teman media.
Terpantau sejak pagi tadi, ini juga Kejaksaan Tinggi Jawa Timur yang biasanya teman-teman media bisa masuk.
Sampai ke lobi dari Kejaksaan Tinggi Jawa Timur, namun terpantau sampai siang ini.
Teman-teman media semuanya kesulitan untuk masuk ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Begitu juga untuk konfirmasinya dikasih Penkum, kemudian juga Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Maruli Hutagalung ini.
Dihubungi juga belum bisa memberikan konfirmasi, belum memberikan respon. Jadi sejauh ini untuk bola dari kasus ini.
Iqbal memang sudah ada di Jakarta, namun memang diduga masih ada satu tersangka yang masih dilakukan perawatan di saat ini di rumah sakit.
Bhayangkara Polda Jawa Timur. Iqbal.
5 tersangka dengan 100 juta rupiah saja. Kita bergeser ke koresponden CNN Indonesia di KPK, ada Istiarto Sigit di sana. Kita akan meng-cross-check.
Ito, seperti apa dan juga bagaimana?
Pemeriksaan yang dilakukan oleh KPK terhadap Bupati Pamekasan dan juga Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan?
Ya, selamat siang Iqbal, betul sekali memang sejak pukul 7.30 waktu Indonesia bagian Barat tadi para tersangka dugaan tindakan suap.
Tindak korupsi yang terjadi di Pamekasan, Jawa Timur memang sudah tiba di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi di kawasan Jakarta Selatan.
Memang pemeriksaan sampai dengan saat ini masih berlangsung, Iqbal.
Seperti apa yang disampaikan oleh Wida, memang ada 4 tersangka yang sampai di gedung KPK dan masih dilakukan pemeriksaan dan sudah ditetapkan oleh KPK sebagai tersangka.
Sebagaimana yang kita tahu tadi malam disampaikan oleh Wakil Ketua KPK yaitu Laude M. Syarif mengatakan bahwa memang dari 11 yang ditangkap, ada 5 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Mereka di antaranya adalah Bupati Pamekasan, lalu Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan, lalu juga ada Kepala Desa Dasok yang merupakan dalam hal ini adalah salah satu orang yang memberikan uang suap kepada pihak Kejaksaan Negeri Pamekasan.
Lalu juga ada Kepala Bagian Administrasi Inspektorat Pemkab dari Pamekasan yaitu Nur Solahuddin serta Kepala Inspektorat Kabupaten Pamekasan Sucipto Utomo.
Dalam pemeriksaan KPK sampai dengan saat ini memang ada beberapa orang yang tidak ditetapkan sebagai tersangka.
Dua di antaranya adalah para jaksa yang memang menangani kasus yang sudah dilaporkan tahun lalu oleh beberapa LSM dalam kasus aliran dana.
Memang diduga adanya penyelewengan atau tindakan korupsi.
Yang dilakukan oleh kepala desa dari Desa Dasok Pademawu, yaitu Agus Mulyadi.
Di mana memang kita tahu ada anggaran alokasi dana 100 juta rupiah.
Yang dinilai oleh LSM tersebut diselewengkan atau dilakukan tindak korupsi.
Dalam hal ini memang sudah ada tindakan lebih lanjut yang dilakukan oleh pihak Kejaksaan Negeri.
Dan ditangani oleh dua orang jaksa.
Namun kedua orang jaksa ini tidak bisa mengakses lebih lanjut proses pemeriksaan.
Daripada kasus aliran dana desa tersebut karena adanya penghentian penyelidikan.
Yang diberikan langsung oleh Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan.
Maka dari itu dalam hal ini KPK akhirnya menetapkan Bupati Pamekasan sendiri.
Juga terlibat dalam dugaan korupsi yang terjadi di Pamekasan, Jawa Timur.
Kalau kita melihat memang menarik Iqbal, dana yang terjadi dalam aliran dana desa tersebut.
Ada 100 juta rupiah, namun aliran suapnya ada 250 juta rupiah.
Ini terkait dengan aliran total dana desa yang didapatkan di setiap desa di Kabupaten Pamekasan.
yaitu sebesar tujuh ratus dua puluh
Juta rupiah per tahun.
Artinya Iqbal, jika satu kegiatan menghabiskan dana 100 juta dengan tingkat korupsi yang lebih tinggi.
Maka di beberapa kegiatan ke depannya akan ada potensi korupsi yang mungkin muncul.
Dan diusut oleh pihak kejaksaan.
Maka dari itu jumlah suap 250 juta memang lebih tinggi daripada dugaan 100 juta.
Yang digunakan dalam kegiatan dalam Desa Dasok Pademawu, Pamekasan, Jawa Timur.
Sampai dengan saat ini alat bukti yang baru diumumkan.
Ataupun disampaikan oleh pihak KPK.
Baru uang suap senilai 250 juta rupiah dalam bentuk pecahan 100 ribu rupiah.
Dan dalam prosesnya penyidik KPK menjerat 5 orang tersangka dengan pasal berbeda, Iqbal.
Empat tersangka yaitu Ahmad, Sucipto, Nur, dan juga Agus.
Dijerat dengan pasal 5 ayat 1 huruf AB dan juga pasal 13 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Sedangkan untuk tersangka Rudi dijerat dengan pasal 12 huruf AB Undang-Undang Tipikor.
Karena menerima suap dan melakukan tindakan korupsi.
Sampai dengan saat ini memang belum ada konfirmasi lebih lanjut.
Dari pihak Komisi Pemberantasan Korupsi mengenai apa saja yang diperiksa.
Lalu alat bukti lain apa yang didapat dalam dugaan korupsi di Kabupaten Pamekasan?
Dan bagaimana atau sampai kapan mereka akan diperiksa.
Hingga saat ini belum ada konfirmasi dari pihak KPK.
Dan kalau kita bergeser Iqbal ke kasus lain selain adanya dugaan suap di Pamekasan.
Hari ini juga sebetulnya akan ada tiga orang saksi yang dipanggil.
Dalam kaitannya kasus dugaan iktp, pengadaan iktp.
Mega korupsi KTP, di mana tadi saja baru saja datang.
Sekitar pukul 10.40 waktu Indonesia bagian Barat.
Anggota DPR RI dari fraksi Partai Golkar Ade Komarudin.
Sudah hadir di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ade Komarudin atau Akom dipanggil untuk saksi tersangka Setia Novanto.
Dan ada dua saksi lain yang juga dipanggil.
Yaitu adalah seorang notaris bernama Hilda Yulistiawati.
Yang juga dipanggil untuk saksi Setia Novanto.
Dan yang terakhir yang juga merupakan Direktur Pendaftaran Penduduk Dukcapil Kemendagri.
Yaitu Derajat Wisnu Setiawan yang juga dipanggil oleh KPK.
Untuk saksi Setia Novanto dalam kasus mega korupsi iktp.
Baik, itu kita tunggu bersama-sama bagaimana hasilnya nanti.
Yang dilakukan pemeriksaan terhadap Bupati Pamekasan.
Dan juga kepala kejaksaan yang ada di Pamekasan.
Istiarto Sigit yang melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.
Sebelumnya juga ada koresponden CNN Indonesia.
Dian Wida Subianto yang melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.